Saudara, banjir yang melanda wilayah Grobogan, Jawa Tengah.
Sebagian warga yang tak mengungsi berpatroli di tengah genangan banjir.
Untuk menjaga rumah yang ditinggal mengungsi.
Warga yang berpatroli di genangan banjir sambil membagikan makanan.
Untuk warga yang bertahan di rumah.
Seperti di Kampung Soponyono, Kelurahan Jetis, Grobogan, Jawa Tengah.
Warga yang tak mengungsi dan bertahan di rumah ini.
Banjir di wilayah Kecamatan Purwodadi yang terjadi sejak Kamis kemarin.
Disebabkan meluapnya Sungai Lusi.
Akibat tak mampu menampung curah hujan selama 3 hari.
Ratusan warga Grobogan yang mengungsi di beberapa titik pengungsian.
Masih bertahan hingga Jumat malam.
Mereka mengaku selama di pengungsian kebutuhan makan.
Namun, untuk kebutuhan balita dan anak kecil masih kurang.
Para pengungsi terpaksa meninggalkan rumah mereka.
Lantaran tingginya genangan banjir di rumah mereka mencapai 1 meter lebih.
Petugas Tagana Dinas Sosial Grobogan dibantu puluhan relawan dapur umum.
Menyiapkan makan bagi ribuan warga terdampak banjir di bulan Ramadan.
Pihak Dinas Sosial menyiapkan sedikitnya 9 ton beras medium.
Sayur mayur, telur ayam hampir tembus 200 kg.
Pasalnya, saat ini banjir di beberapa wilayah di Grobogan masih belum surut.
Beras yang ada di Dinas Sosial sementara 9 ton yang ada di Dinas Sosial.
Dan banyak yang sudah didistribusikan kepada warga masyarakat yang membuka dapur umum mandiri.
Dalam masa ini yang pertama adalah 4.200.
Yang kedua kemarin agak menurun karena sudah ada distribusi dari bahan makan.
Yang bisa dimasak di dapur umum.